Luar, saya nunggu makanannya di luar aja.
Ya sudah, saya antar Bapak ya. Mari, Pak.
Terima kasih ya, Nak. Iya, sama-sama, Pak.
Kidayun, istirahatlah. Kamu akan sembuh sendiri karena di dalam tubuhmu aku sudah
Menyalurkan terapi kekuatan untuk penyembuhan. Istirahatlah.
Terima kasih, Kirotan.
Ada apa, Mister? Saya meragukan Kiratus. Maksudnya, Mister? Saya tidak yakin manusia.
Harimau yang dijanjikan Kiratus itu ada? Kau masih saja percaya pada dia, Mister.
Janji kepada saya dia akan memberikan.
Manusia harimau. Oh, begitu. Dan sampai saat ini, yang saya dapatkan dari Kiratus hanya janji, janji, dan
Jadi, apa yang saya bisa bantu sekarang, Mister? Jadi gini, Kidayun. Saya ingin Anda mempersiapkan.
Saya manusia harimau dengan sangat cepat dan saya akan bayar harga.
dan saya akan membayar harga dengan sangat tinggi
Lebih tinggi dari harga yang kemarin.
Karena ini sangat penting.
Buat pertunjukan yang akan datang, Ki Dayun.
Saya akan berikan apa yang Mister minta secepatnya.
Oke, saya tunggu kabar Anda.
Dan tolong jangan janji-janji seperti Kiratus ya.
Kumpulkan semua pasukan.
Kita kejar dan tangkap Sakti.
Pakai cara yang cerdas.
Baik. Baik, Ki Dayun.
Aku minta kalian bekerja yang baik dan profesional.
Kalian akan dapatkan puluhan juta.
Ini tuh jadi pergi gak sih?
Gue udah tungguin di sini dari tadi, tau gak?
Jadi dong, jadi.
Kok ada lo sih?
Kok tiba-tiba dia jadi sahabat kita gini sih?
Kalau bukan karena Sakti sama Sekar, gue gak mau ikut kalian.
Udah dong, udah jangan ribut terus.
Ya sudah, sekarang lebih baik kita pergi.
Bentar, bentar, bentar, bentar.
Kita mau ngomongin sesuatu di kafe.
Kan gue jadi kepo.
Ada deh, pokoknya ntar aku ceritain.
Pokoknya sekarang kamu cariin kafe yang oke buat ngobrol.
Ada satu cafe yang lagi hits banget sekarang.
Pokoknya tempat nongkrongnya enak.
Semua makanan serba enak semuanya.
Apaan tuh kafe baru?
Kok gue gak tau sih?
Iya, emang kafe apa sih? Namanya Cafe Arsamba.
Pokoknya lagi hits gitu deh sekarang.
Nongkrongnya, makanannya, semuanya serba enak.
Kau yakin bisa?
Kalau misalnya lo gak suka, lo bisa deh ngeremehin selera gue.
Kau mencuri kitab itu. Kembalikan! Bang, kitabnya dipegang dia, Bang. Kembalikan!
News.
Kitab itu dibawa olehnya, Bang.
Tapi Nyek itu sudah dicuri.
Ini pasti akan terjadi huru hara besar, Puspa.
Kita dulu memang pendekar.
Tapi usia memang tidak bisa dibohongi.
Kita sudah semakin tua.
Semakin tua dan renta.
Tenaga kita.
Sepertinya sekarang ini melawan satu orang saja kita sudah tidak sanggup.
Ini pertanda apa?
Sudah 17 tahun kita tidak pernah diusik.
Dan kitab ini itu tidak pernah kita buka.
Sekarang kitab ini itu dicuri orang.
Ah, asik banget.
Ini bener-bener namanya surga dunia.
Kalau banyak makanan juga pasti jadi surga buat kau.
Lo kan emang makan mulu kerjaannya.
Saya mau bicarakan soal papa saya.
Kenapa lagi, Sakti?
Saya nggak nyangka aja, Lam.
Papa saya tega melakukan itu pada saya.
Saya semakin percaya, Lin.
Kalau Kiratus itu bukan papa kandung saya.
Dan dia hanya menggunakan saya untuk kepentingannya sendiri.
Kami turut prihatin ya, Sakti.
Saya ke toilet dulu ya.
Kalau ada makan bekas dikit aja nggak apa-apa, Mas.
Aduh, Pak, nggak ada, nggak ada.
Nggak ada makanan bekas, Pak. Nggak ada.
Tolong Mas, dikit aja Mas.
Nggak ada, Pak.
Tolong ya Pak, jangan di sini.
Kasian sama pelanggan kami.
Jijik karena ada Bapak.
Mas, boleh tolong kasih bapak ini makanan?
Tolong berikan bapak ini makanannya.
Makasih banyak ya, Mas.
Saya ke belakang dulu ya.
Tolong anterin saya keluar.
Saya nunggu makanannya di luar aja.
Saya antar Bapak ya.
Terima kasih ya.
Iya, sama-sama.
nosso tempat untuk kita
Sini.
kita mau pergi sekarang

Perempuan dong kalau dandan.
Kalian denger sesuatu nggak? Kayak orang berantem.
Gawat, kalau keadaan seperti ini bisa kacau semuanya.
Aku yakin tadi pasti Sakti lewat sini.
Ya ampun Sakti, kenapa sih kamu lewat sini?
Kasian kan orang pada panik, ada yang pingsan.
Dia pasti gak sempet mikir deh mau ke mana.
Ayo kita cari Sakti lagi. Gawat kalau sampai dia masuk kota.